Lu selama ini ngomong berbuat baik itu harus untuk orang yang berbuat baik.
Dan punya tabiat baik.
Apa lu udah merasa sempurna dalam berbuat kebaikan?
Lu udah sempurna apa belum?
Si Sulam itu orangnya emang seneng cari muka ame warga.
Bilang dia tuh dia orang baik.
Terus dia bilang dia mau ngebebasin si Kardun.
Iya be, mentang-mentang punya teman yang bapaknya.
Jadi si Sulam tuh jadi arogan begitu, be.
Kok jadi lo yang sewot?
Ya, karena yang mau dia tolong itu orang jahat, Be.
Saking jahatnya be.
Kagak pernah ibadah dia.
Ya kan, Mi?
Masa haji nolongin orang yang kagak ibadah?
Biarin aja deh, Mi.
Ntar juga kemunafikan si Sulam juga akan kebongkar sama Allah.
Ki, udah deh, kita pulang aja yuk ke rumah.
Daripada nanti puasa kita batal di sini.
Mendingan kita di rumah ngomongin hal-hal yang bermanfaat.
Nya, Babe lagi di demo tuh Nya sama warga.
Warga demo gara-gara Bang Sulam ikut ngebebasin si Kardun.
Mau babe lu, Jon, ha?
Bang Badar, Bang Sobari, Bang Mahmud, sama Bang Ojo.
Tuh, Mak lihat kan?
Sekarang malah berbalik musuhin Bang Sulam.
Karena si Kardun kan?
Sabar saudaraku, istighfar, kita istighfar.
Jangan sampai kita ditunggangi setan dalam menentukan masalah.
Dalam menentukan suatu keputusan.
Sekarang kita dengerin aja bagaimana Bang Haji memberi keputusan.
Kenapa dia mau bebasin Bang Kardun, ya kan Pak Haji?
Saya itu cuma pengen semua nih warga istighfar deh.
Seperti yang diminta sama Umi Maryam.
Kita semua bersabar.
Gue ini udah kagak sabar lagi, Ji.
Kalau si cunguk modelnya si Kardun masih tinggal aja di sini.
Pokoknya, Kardun tuh jangan sampai dibebaskan.
Gue setuju tuh apa kata papi gue.
Dari tadi pada diem. Bicara dong, bicara, bicara biar jelas nih. Kita maunya apa biar jelas, biar clear. Benar? Betul.
Bari, kalau lo ngomong, situ ngomong, yang satu ngomong, yang ini ngomong, terus yang dengerin siapa?
Tuh kan, Bang.
Abang juga sih.
Gak mau dengerin pendapat istri.
Boleh aja dia jomblo.
Tapi awas kalau ada sampai yang nyakitin anak kesayangan gue si Sulam.
Urusannya sama gue ntar.
Mak, jangan emosi ya.
Nanti puasanya batal loh, Mak.
Gue nggak tega.
Roh ngerti perasaannya emak.
Ah, saudara-saudara tenang dulu ya.
Biar Haji Sulam dia mau ngomong dulu.
Kita dengerin omongannya dia.
Di dunia ini nggak ada manusia yang sempurna.
Sekarang saya bertanya sama saudara-saudara semua.
Siapa di antara warga ini yang merasa dirinya udah sempurna?
Kalau Bang Kardun itu manusia setengah jadi.
Apa lu udah merasa lengkap?
Lu udah merasa lengkap dalam mendidik anak lo?
Mang Ojo selalu ngomong Bang Kardun itu manusia nggak komplit.
apanya bang ojo udah sempurna
Sempurna.
Mang Ojo udah komplit.
Berbuat baik itu harus untuk orang yang berbuat baik.
Dan punya tabiat baik.
Apa lu udah merasa sempurna dalam berbuat kebaikan?
Itu si Kardun.
Kita sekarang lagi ngomongin Badar.
Lu udah sempurna apa belum?
Nah, lu lagi.
Lu sering bilang bahwa Bang Kardun itu sering berbuat zolim.
Termasuk jolin terhadap Yayang Atika.
Emang udah sempurna?
Nah, kalau nggak ada yang rasa sempurna.
Lalu siapa dong yang sempurna?
Nah, Allah aja yang maha sempurna.
Mau memaafkan makhluknya yang berbuat hilaf.
Nah, beda lah.
Kita kan bukan Allah.
Cuma makhluk ciptaan Allah.
Allah mau memaafkan makhluk ciptaannya.
Kenapa kita yang sesama makhluk ciptaannya?
Nggak mau memaafkan.
Sekarang bulan Ramadan.
Maafin orang itu pahalanya gede.
Lah kalau kita bisa dapat pahala gede dari maafin orang.
Kok Bu Haji sama Pak Haji ketawa-ketawa kayak gitu?
Emang ada yang lucu ya?
Bukan lucu lagi, tapi seru ngebayanginnya.
Saling timpuk dan saling serang.
Bahkan saling bakar-bakarannya, Mia.
Ngebayangin para demonstran itu.
Yang dipimpin ame Sobari CS.
Bakal rusuh di rumahnya Sulam.
Kalau sampai rumahnya si Sulam kebakar.
Biar sekalian deh tuh warung buburnya.
Tanah.
Nanti setelah si Kardun dibebasin dari penjara.
Apakah dia bisa ini?
Betul.
Juga tuh.
Ya. Eh, Neng, Eti.
Apa lu bisa jamin?
Kalau laki lu si Kardun itu bakalan insaf?
kayaknya jamin bisa
Bilang gimana?
Ntar kalau bebas.
Lagi lupa deh.
Belangsak tuh laki lu ntar.
Udah gini aja dah.
Kita nggak usah maafin Kardun sekarang.
Kita maafin abis Lebaran aja.
Mut, lu kayak kompor gas ya.
Yang apinya biru.
Bang Kardun kan punya anak sama istri.
Sebagai tetangganya kagak tega aja.
Nanti pas Lebaran anaknya nanyain Bang Kardun di mana.
Seandainya si Kardun dibebasin.
Terus dia bikin kelakuan kayak kemarin-kemarin.
Siapa yang bertanggung jawab?
Hah? Umi?
Bang, dan semuanya yang ada di sini.
Aye, Neneng Markoneng.
Istri keduanya Bang Kardun.
Kalau sampai laki aye.
Macem-macem lagi di kampung ini.
Ayah nggak akan bela.
Ayah gak akan minta bantuan sama siapa pun.
Ayo serahkan semuanya ke warga yang ada di sini.
Untuk hukum Bang Kardun.
Namanya Bang Kardun juga bersumpah sama kayak.
Nah.
Lu berani? Ah, mau nggak? Ayo sumpah pocong.